Gak apa-apa, Mi. Adul kan udah gak ada orang tua, menganggap kita sebagai orang tuanya, dan dari kecil kan sama kita, Mi. Iya sih, Bi. Adul juga bilang kayak gitu, menganggap kita itu sebagai orang tuanya. Tapi Bi, apa yang dilakukan sama Soleh dan Adul itu bisa dibenarkan?
Nggak apa-apa, memuliakan orang tua itu bagus.
Selama dia tidak melakukan.
Kita dari tadi ucap salam gak ada yang nyautin.
Teh, baunya enak banget teh, bau apa ya?
Aduh, ini saatnya Soleh memuliakan orang tua.
Soleh enak bisa memuliakan orang tua lewat Umi, Abi.
Lah Adul mau memuliakan siapa lagi, orang tua Adul udah ndak ada.
Aduh, kita kan sahabat dari kecil.
Berarti orang tua soleh, orang tua adul.
Betul. Ini saatnya Adul memuliakan orang.
aduh ini saatnya aduh memuliakan orang tua
aduh ini saatnya aduh memuliakan orang tua
aduh ini saatnya aduh memuliakan orang tua
aduh ini saatnya aduh memuliakan orang tua
aduh ini saatnya aduh
Ah, ini pasti gara-gara si gagang pintu nih.
Gue jadi kangen sama nyak gue.
Gue pan udah diusir sama nyak gue.
Halo. Sasaran empuk nih.
Jadi arisannya ya, Bu?
Enggak apa kalau copetnya aku penjara penuh.
Hajar, Bang, hajar.
Kalau lu sampai nyopet lagi ketahuan sama gua nih.
Gua ratain lu semua.
Tidak, Bang, tidak.
Saya tidak mungkin melakukannya, Bang, tidak.
Tangan lu.
Lu ngapain sih gagang pintu di mari?
Lu lagi ngapain di mari sih? Lu nggak bantuin nyak lu?
Udah beres dong. Mau ke pasar dong.
Gue kagak peduli lu mau ke pasar kek, mau ke kuburan, mau ke mana kek.
Eh, asal lu tahu ya.
Gue jadi kepikiran namanya gue, jadi kangen gue.
Kalau orang sukses itu pasti memuliakan orang tuanya.
Jadi kalau Bang Boni mau sukses,
Pakai megang-megang gue lagi lu. Nggak ada sopan-sopannya sama yang tuaan.
Lagian lu ngapain sih?
Mendingan ya, lu sekarang juga enyah dari sini.
Datang lagi. Balik.
Sabar kek dikasih tahu mama.
Ya udah kalau nggak mau jadi orang sukses.
Assalamualaikum. Mau ke pasar.
Adi, itu soalnya ada-ada aja ya.
Terus juga itu Adul ikut-ikutan, Bi.
Adul kan udah gak ada orang tua.
Menganggap kita sebagai orang tuanya.
Dan dari kecil kan sama kita kok.
Iya sih, Bi. Adul juga bilang kayak gitu.
Menganggap kita itu sebagai orang tuanya.
Tapi Bi, apa yang dilakukan
Sama Soleh dan Adul itu bisa dibenarkan?
Memuliakan orang tua itu bagus.
Selama dia tidak melakukannya kepada warga.
Kalau sama kita.
Sambil pelan-pelan kita berdoa.
Kita berusaha untuk memperbaiki.
Pemahamannya Soleh yang belum tepat.
Biar soleh menjadi lebih benar.
Insya Allah ya.
Abi ke masjid ya.
Makasih ya, Mi. Umi sholat di rumah ya, Bi.
abih tunggu dulu bi
Boleh nggak Soleh gendong Abi sampai ke masjid?
Buat apa soleh?
Abi masih bisa jalan kok.
Abi belum dikatakan Islam.
Apabila belum berbuat baik.
Dan berbakti kepada kedua orang tuanya.
Di zaman Rasulullah SAW.
Kamu masih ingat cerita yang Abi ceritain ke kamu?
Waktu kamu kecil sekali.
Iya, Abi. Soleh ingat. Ya, tapi Abi.
Udah gak apa-apa.
Soleh ikhlas. Boleh, Bi?
Gini aja, kamu boleh gendong Abi.
Ke depan situ aja ya.
Ini nanti keburu subuh loh.
Kita mau maghrib. Udah ayo, sekarang kita berangkat aja yuk. Pak Ustadz Soleh, aduh ganti baju dulu ya. Nanti.
Kita mau masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini berangkat ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Udah siap?
Masuk cepet cepet.
Maaf Pak Ustadz, tangannya tadi mana habis dicium.
Kan dicium sini, ngapain lu lap situ?
Soleh, Soleh, ini ada apa sih?
Kita lagi memuliakan orang tua.
Nyamuk mau nyerang pipi Pak Ustadz.
Nanti disedot darahnya melentung.
Gak gini juga caranya, Soleh.
Emang begitu caranya Abi.